Senin malam, dengan pengawalan yang ketat dari sejumlah anggota Lembaga Perlindungan Saksi dan
Korban atau LPSK terpidana kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat, Barada.
Richard Eliezer Pudihang Lumiu atau Bharada E tiba di Bareskrim Polri pada pukul 22 waktu
Indonesia Barat. Richard Eliezer dibawa dari Lapas Salemba dengan 3 mobil yang berbeda.
Yakni dua mobil hitam berlogo LPSK dan satu mobil putih milik sejumlah anggota polisi yang
Turut mengawal Bharada E. Roni Talapesi, penasihat hukum Bharada E, menyebut proses pemindahan kembali
Richard Eliezer ke Bareskrim Polri sudah sesuai dengan prosedur yang ada. Sudah, barusan saja kita sampai.
Bahwa semua proses dari Rutan Salemba kembali kepada Rutan Bareskrim semua berjalan lancar, baik. Dan
Ini sesuai dengan rekomendasi dari Lembaga Perlindungan Saksi dan Pelapor, mengingat Richard Eliezer adalah sebagai justice collaborator.
Sebelumnya, setelah sempat menjalani proses administrasi, Richard Eliezer terpidana kasus
Pembunuhan Yosua Hutabarat yang seharusnya menjalani masa tahanan sebagai warga binaan.
Di Lapas Salemba, Jakarta Pusat secara tiba-tiba dikembalikan pihak lapas untuk menjalani tahanan.
Di Rutan Bareskrim pada Senin malam. Hal ini dilakukan pihak Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Bersama pihak Kejaksaan Negeri DKI Jakarta untuk memenuhi permintaan LPSK dengan alasan masalah.
Keamanan dan Keselamatan Richard Eliezer. Meski demikian, pihak lapas maupun LPSK masih enggan.
Memberitahu ancaman yang akan didapat oleh Barada E ketika dirinya digabungkan dengan narapidana lain.
Namun pihak lapas maupun LPSK menjamin jika Bharada E akan lebih aman berada di dalam tahanan Rutan Bareskrim.
Pada prinsipnya kami siap untuk penempatan Bharada Richard Eliezer di Lapas Salemba. Tapi
Kami juga menghormati rekomendasi dari LPSK yang ketiga. Pada hari ini keputusannya penempatan.
Richard Eliezer selanjutnya adalah di Rutan Bareskrim. Pertama, satu, Richard sebagai Justice.
Kolaborator punya hak untuk dipisah ya, baik itu tahanan.
Maupun pelaksanaan menjalankan hukuman sebagai narapidana dan warga binaan pemasyarakatan. Sehingga
Pertimbangan keamanan juga sehingga kami memutuskan, tentu saja ini juga ini ya dengan Richard.
Ya, keputusannya juga berkaitan dengan penempatan tersebut. Sebelumnya, Richard Eliezer divonis 1
Setengah tahun penjara. Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum. Tim Liputan CNN Indonesia.